Bapak sama ibu orang tua dari Elsa?
Iya, kami orang tua Elsa.
Kalau begitu Bapak sama Ibu sudah ditunggu sama Dokter Lisa di ruangan kantornya.
Terima kasih ya.
Sepertinya ada yang penting sekali, dok.
Sampai dokter memanggil kami berdua ke sini.
Iya Pak, Bu, saya mau bicara masalah Elsa.
Elsa berkelakuan baik kan, Dok?
Gak ada masalah kan?
Terima kasih, Pak Ipa.
Ya, sama-sama ya, Bu ya.
Tapi kapan-kapan papa mau dong lagi dibuatin masakan.
Tadi kenapa dihabisin?
Rena yang ngabisin semua.
peutnya gendut misalnya
Hmm?
Apalah artinya menjadi seorang yang mapan.
Memiliki semua yang saya butuh.
Namun bertahun-tahun saya merasa kesepian.
Sejak Jesse dirawat.
Saya makin merasa kesepian di rumah ini.
Beruntung saya menemukan Andin dan Reina.
Bersama Andin dan Reina.
Rasanya saya seperti sudah menemukan kehangatan baru di sebuah keluarga.
Keluarga yang sudah terenggut sejak Kak Sofia pergi.
Tidak akan ada satu orang pun yang boleh menyakiti Andin dan Reina.
Kata supir, pesanan Bapak sudah diambil.
Pak, ini pesanan Bapak.
Udah sesuai dengan keinginan saya.
Berarti ya? Ya. Oke. Saya permisi dulu ya, Pak.
Bagus banget fotonya.
Makasih ya, Ovan.
Udah undang aku ke sini main.
Om boleh nggak minta foto kamu sama Rena?
Pengen aja masang foto kalian berdua di sini.
Di sebelahnya Kak Sofia.
Jadi lucu aja gitu ada foto kalian bertiga.
Boleh, boleh. Nanti aku kirimin lewat email.
Ya boleh. Makasih ya.
Ini anak kamu dan cucu kamu, Kak.
Mereka aku sandingkan dengan kamu.
Kak Sofia pasti bahagia kalau lihat mereka.
Mereka cantik seperti Kak Sofia.

Bapak sama ibu orang tua dari Elsa?
Iya, kami orang tua Elsa.
Kalau begitu bapak sama ibu sudah ditunggu sama Dokter Lisa di ruangan kantornya.
Terima kasih ya.
Sepertinya ada yang penting sekali, dok.
Sampai dokter memanggil kami berdua ke sini.
Iya Pak, Bu.
Saya mau bicara masalah Elsa.
Elsa berkelakuan baik kan, Dok?
Gak ada masalah kan?
Dampak dari kejadian kemarin.
Saat Elsa dituduh mau menusuk pengunjung pasien lain.
Ternyata para keluarga pasien menganggap Elsa ini berbahaya.
Ya.
saat elsa dituduh mau menusup pengunjung pasien lain
Apalagi mereka tahu latar belakang Elsa adalah narapidana pembunuhan.
Tapi belakangan ini Elsa baik-baik aja kan?
Perilaku dia semua baik kan, Dok?
Dan soal penyerangan itu sudah terbukti itu cuma salah paham, kan?
Iya Bu, saya tahu itu.
Mungkin berbuat seperti itu.
Ada saksinya juga kok.
Cuma saya tidak bisa memaksa mereka untuk menerima dan mengerti keadaan Elsa.
Bahkan mereka mengajukan agar Elsa dikembalikan ke sel tahanan.
Karena mereka takut anak mereka jadi korbannya Elsa.
Ya, dok, kalau itu saya rasa nggak mungkin, dok.
Karena menurut saya Elsa butuh treatment yang dia butuhkan.
Kalau dia nggak mendapatkan itu, kapan Elsa mau sembuh?
Jadi saya rasa itu bukan jalan keluar yang baik buat Elsa.
Saya mohon ya dok ya, tolong jangan kembalikan Elsa lagi ke penjara.
Di sini psikisnya Elsa itu udah mulai membaik.
Saya yakin Elsa bisa sembuh.
Apalagi sekarang kehamilan dia sudah semakin membesar.
Jadi tolong, tolong biarkan Elsa di sini.
Makanya saya ingin bertemu dengan Bapak dan Ibu.
Karena nggak cuma satu dua keluarga pasien yang meminta agar Elsa dipindahkan.
Mereka semua mengajukan keberatan untuk melanjutkan pengobatan jika Elsa masih dirawat di sini.
Kenapa jadi begini ya?
Sebenarnya masalah ini sudah merebak dari beberapa hari yang lalu, Pak, Bu.
Tapi dok, kan kenyataannya Elsa tidak membahayakan pasien yang lain.
Iya, Elsa nggak mungkin melakukan sesuatu yang nekat seperti itu dong. Saya yakin sekali.
Iya, Bu, saya terpaksa mempertimbangkan suara dari keluarga pasien.
Apalagi setelah kejadian Elsa dituduh menyerang, Elsa juga sempat membuat kehebohan.
Memangnya ada apa, Dok?
Elsa sempat histeris, katanya dia menemukan foto Roy di dalam kamarnya.
Tapi setelah saya cek, foto itu tidak ada.
Jadi Catherine dapatin link Dr. James Hayadi ini karena.
Menurut Catherine, Dr. James ini kenalannya Michelle, kakak iparnya Catherine.
Dan menurut Dr. James akan diusahakan untuk masuk daftar prioritas. Ya, mudah-mudahan aja.
Alhamdulillah, Noh. Untung Catherine bantu kamu terus ya.
Dan akhirnya kamu dapat referensi dari iparnya.
Iya no, mama juga lihat kalau Catherine itu bener-bener perhatian.
Perhatian sama kamu. Dia tuh peduli sama keadaan kamu sekarang.
Kamu tuh beruntung sayang punya asisten kayak dia. Perhatian sama Nino ya.
Bisa dibilang begitu, mah. Karena kan selama ini Catherine selalu samping aku, selalu bantuin.
Bahkan dia yang selalu nyemangatin aku, padahal aku lagi down aja dia tetap semangatin.
Dan dia ngasih keyakinan kalau aku pasti bisa sembuh.
Ya, syukurlah Mam dapat asisten sebaik Catherine.
Iya no, Mama lihat juga Catherine tuh orangnya baik, ramah, cantik lagi ya, Pak.
Sini, sini. Biar tidurnya enak.